Perdebatan panjang dan berliku terkait pasal sanksi kebiri kimiawi dalam proses legislasi payung hukum perlindungan anak masih terus berlangsung.
Persoalan beralih ke persoalan implementasi eksekusi kebiri setelah Ikatan Dokter Indonesia menolak menjadi eksekutor.
Mengapa persoalan menjadi pelik dan seolah kembali ke titik nol setelah melalui pembahasan alot di parlemen?
Apakah dokter anggota IDI bisa dikenai pasal pidana karena penolakan tersebut?
Dan bagaimana solusi terbaik yang akan dan harus dikedepankan pemerintah untuk melaksanakan undang-undang tersebut?
Kami akan membahasnya malam ini dengan anggota Komisi 8 DPR RI dari fraksi Partai Gerindra, Rahayu Saraswati.
Mbak Sarah, selamat malam.
terima kasih sudah hadir
Kami masih menunggu dua narasumber yang lain ya, yang tergabung melalui Skype nanti dan juga melalui sambungan telepon.
Terutama dari Ikatan Dokter Indonesia yang menolak begitu, Dr. Nazar, dan kemudian ada Dr. Pribudiarta Nursitepu dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Tapi saya ingin tanyakan karena ini permasalahannya kembali bergulir.
Ketika ID menolak menjadi eksekutor, fraksi Gerindra sebagai fraksi yang menolak sebenarnya dari disahkannya Perpu ini menjadi undang-undang.
Ini akan mandek atau bagaimana Anda melihatnya?
Sayangnya, ini bukan hal baru.
Dalam arti IDI sudah menyampaikan hal ini dari awal.
Tidak setelah ini dikeluarkan ya?
Dan sayangnya pada saat rapat dengar pendapat pun, pada saat kami melakukan pembahasan, dan let me be clear.
Kalau misalkan dikatakan bahwa di situ.
Ada perdebatan alot.
Ya enggak juga.
Karena pembahasan hanya dikasih kita waktu 2 hari.
Kementerian Hukum dan HAM pun juga tidak hadir.
Kami mau melakukan menanyakan tentang implementasinya tidak bisa.
Jadi untuk IDI sendiri, dan ini juga harus jelas bahwa saya sangat menyayangkan pemahaman rekan-rekan saya di DPR yang menyatakan bahwa oh undang-undang ini di atas kode etik.
Sebenarnya yang dipermasalahkan oleh IDI, dan nanti mungkin bisa ditanyakan kepada Dr. Nasar, itu ini sumpah.
Ini masalah sumpah, bukan kode etik saja.
Tapi mereka punya sumpah di mana mereka, sumpah mereka pun juga luar biasa, yaitu sumpah untuk mengobati.
Sumpah untuk menyelamatkan orang, bukan untuk menghukum, apalagi menyiksa.
Sedangkan kebiri kimiawi itu masuknya di bawah penyiksaan.
Jadi yang fraksi-fraksi yang mayoritas fraksi yang setuju ini melihatnya sama nggak perspektifnya bahwa ini adalah menyiksa sifatnya?
Atau mungkin mereka melihatnya menyiksa ya.
Mereka berdasarkan pemahaman emosional kalau misalkan bisa saya katakan, bukan semuanya tapi beberapa.
Menyatakan bahwa ya kalau misalkan pelakunya memang keji seperti itu ya harus diberikan setimpal.
Tapi ya ini balik lagi filosofis dan saya rasa kalau saya pribadi pun juga menyatakan kalau misalkan kita akan melakukan penyiksaan kepada orang yang pelaku.
Apa bedanya kita dengan mereka?
Dari di mana hak asasi manusia di Indonesia?
Kalau memang kita mau ke titik nol lagi.
Gitu. Dan ini.
Ini perdebatan yang bisa ya terus dan terus.
Memang dengan adanya permasalahan permasalahan seperti itu, ketika idi menyatakan sebenarnya keberatan sudah sejak lama sebenarnya ya.
Ketika Perpu ini muncul, ketika ID juga ditanya apakah nanti ID mau, Ikatan Dokter ini mau menjadi eksekutor, kan sudah lama sebenarnya.
Perpu ini muncul 4 bulan lalu.
Ini pembahasannya malah hanya 2 hari.
Dan itu dari pihak pemerintah tidak hadir, dari pihak Kementerian Hukum.
Dan HAM tidak hadir.
Kementerian Perlindungan Anak?
Mereka tentunya hadir.
Kementerian Sosial juga sebagai pengusung Perpu ini.
Jadi sebenarnya bukan dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak.
Justru dari Kementerian Sosial. Sosial.
Dan saya salah satu yang cukup shock sebenarnya karena saya merasa secara pribadi juga pengalaman saya dengan Ibu Khofifah.
Beliau sangat memahami sebenarnya permasalahan yang ada di lapangan.
Dan saya sangat menyayangkan yang seharusnya Kementerian Sosial itu betul-betul.
Ini malah mengeluarkan perpu yang fokusnya hanya untuk pemberatan pidana bagi pelaku.
Sedangkan untuk korban kehadiran negara masih sangat minim.
Anggarannya pun juga sama.
Harusnya prioritasnya kepada korban maksudnya.
Kita sudah banyak sekali korban.
Tapi tidak ada kehadiran negara dalam bentuk anggaran pun juga tidak ada.
Lihat saja untuk Kementerian Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak.
Ini yang sudah menjadi pergelutan kami sehari-hari.

anggaran mereka untuk tahun ini hanya lima ratus tujuh ratus miliar

Setelah pemotongan kita lihat sendiri.
Tapi kalau misalkan untuk Kementerian Sosial.
Karena ada yang namanya kartu keluarga sejahtera.
tahun lalu sendiri dua puluh dua triliun anggarannya

Jadi kita mau.

Kalau misalkan memang betul-betul peduli kepada anak-anak Indonesia.
Lihat kepada korbannya.
Lalu juga lihat pada implementasi undang-undang yang sudah berlaku.
lihat kepada korbannya
Ini juga harus saya jelaskan pada masyarakat.
Bahwa fraksi Partai Gerindra.
Menolak itu bukan berdasarkan.

justru karena kami sangat serius tentang
Justru karena kami sangat sangat serius tentang
Permasalahan perlindungan anak ini.
Kami mau kebijakan kalau dibuat, Bo, ya.

Komprehensif, efektif, dan memberi.

Langsung ke akar permasalahan.
Alih-alih anggaran dialokasikan untuk korban.
Malah anggaran ini dialokasikan untuk.
Membalas dendam tanda kutip kepada pelaku.
Baik, saya akan ke ID dulu.
Karena sudah tersambung dengan dokter.
Merupakan Kepala Biro Hukum dari Ikatan Dokter Indonesia.
Selamat malam, Pak Nazar.
Selamat malam.
Baik dokter, saya ingin bertanya.
Tadi sudah dijelaskan sebenarnya, saya tidak perlu.
Tanya argumennya kenapa menolak. Tetapi.
Ini kan sudah menjadi.
Undang-undang, beberapa fraksi.
Begitu Ikatan Dokter Indonesia akan.
Melanggar undang-undang dong.
Bagaimana dokter dengan pandangan
Dari sejumlah fraksi DPR seperti ini.
Diekspos sebagai melanggar undang-undang.
Kami tidak
Tentang undang-undang. Kami menyadari.
Benar perpu itu sekarang sudah bisa.
Menjadi undang-undang.
Yang kami inginkan itu.
Penggal terakhir saja. Karena
Sebagian besar apa yang dikemukakan oleh kawan-kawan di Gerindra dan PKS memang itu salah satu jalan dengan. Tapi
Yang paling hilir itu adalah setelah.
hilir itu adalah setelah
kerekunnya yang paling
kami tidak bisa
Tanggung jawab dokter sebagai itu yang jadi.
untuk melanggar undang undang
itu yang jadi kesempatan
Baik, saya masih kurang jelas mendengar.
Jadi kurang begitu terputus-putus tadi.
Dr. Nazar, mungkin akan kita perbaiki sebentar ya.
Saya ingin kembali dulu ke.
Melihat perspektif dari Komisi 8.
Mungkin ketika ini keluar.
Perpu ini Mbak Sarah begitu kan.
Bahwa terjadi sejumlah kasus.
Yang terus berulang dalam waktu yang dekat.
Lalu kemudian ada beberapa kasus.
Lain yang bertumpuk di sini.
Menjadi muncul di.
Kalangan masyarakat juga melihatnya.
Kondisinya sudah sangat darurat.
Dan lain sebagainya. Bahkan sebagian orang mengatakan.
Perpu ini menjadi sebuah terobosan.
Kalau perspektif masyarakat yang seperti ini.
Anda tangkap tidak?
Saya bisa mengerti kenapa masyarakat.
Mungkin mencoba mencari.
Kenyataannya dengan undang-undang yang sudah berlaku.
Dan ini sebenarnya undang-undang baru direvisi.
2014. Artinya masih baru juga sebenarnya.
Masih baru. Tapi
Dan kalau kita menyatakan bahwa oh kondisi sudah
Darurat, ini sudah darurat sudah lama.
Adalah aktivis dalam.
Anti perdagangan manusia.
Jadi saya mengerti betul ada permasalahan.
Kekerasan seksual terhadap anak.
Itu sudah lama. Kalau justru.
Ini yang penting sekali. Komnas Perempuan.
Forum pengada layanan, mereka yang
Justru adalah pahlawan kita.
Sehari-hari mendampingi para
Korban di seluruh Indonesia.
Kebiri kimiawi ini? Semua.
Kami justru sebagai wakil.
Rakyat mendengar dari para pakar.
Mereka yang memang sehari-hari.
Memperjuangkan para korban tersebut.
Dan mereka menyatakan ini bukan.
Solusi, ini malah nambah masalah.
Pelakunya adalah suami.
Istri justru nggak mau melaporkan.
Jadi penghambat justru.
Penghambat. Kalau misalkan.
Pelaku juga. Ini akan.
Bukan jadinya istilahnya.
Terjadi atau tidak terjadinya.
Hukuman itu jatuh atau tidaknya.
Mereka akan mengusahakan segala.
Cara untuk tidak ketahuan.
Apakah itu malah yang
Tadinya mungkin hanya perkosaan.
Akhirnya meningkat jadi pembunuhan.
Dan seterusnya.
Dari sisi seperti itu. Tapi juga yang paling
Adalah perumpamaan dan.
Bagi saya paling terkesan pada saat.
IDI hadir di rapat dengar pendapat itu.
Di pembahasan. Ada seorang dokter.
Yang menyampaikan seperti ini, saya mohon maaf.
Pak dokter yang hadir di situ.
Saya lupa namanya, tapi beliau menyampaikan seperti ini.
Ada seorang penyandang pedofilia.
Karena itu memang penyakit.
Di mana dia sebenarnya mentalnya itu.
Baik, tapi dia tahu.
Hasrat atau dorongan libido.
Yang dia rasakan kepada anak-anak itu.
Salah. Kalau dia mentalnya.
Baik, dia akan melakukan segala cara untuk
Bagaimana dia tidak melakukan kejahatan tersebut.
Tahu dia suka secara sukarela.
Mau dikebiri kimiawi.
Direhabilitasi. Tapi dokter menyatakan.
Seperti ini. Bisa saja.
Ada seorang penyandang.
Pedofilia yang mentalnya.
Memang dari sananya sudah jahat.
Dia tidak bisa menggunakan.
Mohon maaf, alat kelaminnya pun.
Masih bisa melakukan kekerasan.
Lihat saja dengan.
Jumlah kasus yang ada.
Nggak semuanya itu menggunakan.
Mohon maaf, alat kelaminnya.
Justru mereka akan lebih parah kalau.
Tidak diberikan rehabilitasi yang benar.
Apalagi ini hanya 2 tahun. Dan ini.
Setelah hukuman pokok.
Dijalankan. Pertanyaan kami pun.
Kepada pemerintah dan tidak dijawab.
Adalah kalau memang itu.
Setelah hukuman pokok dijalankan.
Apakah artinya pelaku
Sedang berkeliaran di antara masyarakat.
Apakah kita harus membuat satgas?
Satgas khusus untuk menarik.
Para pelaku setiap 3 bulan untuk.
Diberikan dosis yang baru.
Karena harus diberikan setiap 1 sampai 3 bulan.
Itu tidak ada jawaban, nggak tahu mereka.
Implementasi bagaimana? Atau apakah kita harus
Mengeluarkan anggaran untuk sarana.
Khusus rehabilitasi pelaku. Sebenarnya.
Kami mendukung kalau untuk rehabilitasi pelaku.
Karena kalau misalkan.
Di penjara saja ya, mohon maaf, lihat saja.
Keadaan lapas sekarang.
Udah over capacity.
Adanya mereka masuk kelas teri, keluarnya kelas kakap.
Kita harus betul-betul melakukan.
Reformasi ulang.
Terutama juga kepada hakim dan jaksa.
Hakim menjatuhkan vonis maksimal.
Saat ini. Saya tertarik dengan
Penjelasan Anda tadi bahwa kalaupun misalnya.
Kalau memang dasarnya mentalnya.
Adalah mental jahat.
Pedofilia begitu, maka kejahatan.
Apa pun, kalaupun setelah dikebiri kimia dia masih.
Bisa melakukan kejahatan karena itu adalah dorongan.
Karena motifnya bukan.
Seksual. Motifnya berarti.
Kekuasaan dan dominansi.
Kepada makhluk yang lebih lemah.
Yang menjadi korbannya begitu. Betul.
Dan kalau kita bicara tentang efek.
Jera, karena tadi diangkat ya tentang efek jera.
Harapan kita semua kan.
Oh, kalau misalkan kita itu dikasih.
Kebiri, dia akan tidak mau.
Melakukannya lagi atau.
Semua yang tadinya memikirkan akan
Memikirkan 10 kali lipat. Mohon maaf.
Di negara-negara yang sudah
Satu, justru beberapa.
Dari mereka adalah negara dengan tingkat
Perkosaan tertinggi di dunia. Yang kedua,
Negara-negara seperti Inggris,
Denmark dan yang lainnya justru.
Menarik dan merevisi undang-undang tersebut.
Karena mereka melihat tidak ada korelasi.
Antara jumlah kasus.
Dengan Itu data. Itu data tapi ya itu ya.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi, tetapi.
Kan menjadi pertanyaan begini sebenarnya.
Dari Gerindra ini tidak.
Sepakatnya soal kebiri kimiawinya saja.
Atau semangat Perpu ini kan sebenarnya adalah.
Pemberatan hukuman. Apakah itu juga tidak setuju?
Saya kembali ke mencoba menghubungi Pak Nazar yang merupakan Kepala Biro Hukum Ikatan Dokter Indonesia melalui sambungan telepon saat ini. Selamat
Malam, Pak Nazar sudah tersambung kembali dengan kami, Pak ya. Selamat malam, mudah-mudahan sudah tersambung kayaknya. Ya, baik. Tadi sempat terputus, Pak, sambungan Skype.
Bisa dilanjutkan penjelasan Pak Nazar terkait dengan bahwa.
Ini sudah menjadi undang-undang.
Artinya di situ kemudian.
Ikatan Dokter Indonesia diwajibkan.
Eksekutor begitu Pak dalam.
Tentu kita membahas tentang.
Setelah menjadi undang-undang.
Kami memang menolak.
Dalam hal ini dokter.
Kita tahu dokter.
Sesuai dengan sumpah dokter, sesuai dengan kode etik orang Indonesia yang sifatnya itu universal ya.
Ini insan penyembuh. Itu dulu.
Sehingga menjadi eksekutor itu bertentangan dengan norma-norma yang kita sebutkan tadi.
Belum lagi kalau dilihat, saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh kawan dari Gerindra tadi.
Itu ini kan suatu tindakan penyiksaan yang tujuannya adalah penghukuman.
Itu terjadi penyiksaan.
Di luar itu saja, di luar masalah penyiksaan itu tadi.
Kalau orang pro dan kontra, kami yang paling kecil alasan kami itu adalah yang paling kecil lah sebagai alasan.
Yaitu tidak setujunya dan menolak sebagai eksekutor. Baik.
Saya perlu jelaskan.
Sedangkan jauh-jauh sebelum Perpu itu keluar.
Kita sudah mengajukan solusi untuk hukuman tambahan.
Kita sangat setuju adanya hukuman tambahan.
Jadi sudah pernah mengajukan alternatif juga ya Pak dari ID?
Baik ke Kemkes, mau ke segala pihak.
Dan sayangnya di legislatif hanya yang merespon itu hanya tiga Pak.
Saja kita sudah tahu.
Yang kita usulkan itu.
Jauh sesungguhnya yaitu hukuman tambahan kita sangat setuju.
Kita mengusulkan tambahannya adalah sepertiga dari hukuman dasarnya.
Sepertiga dari hukuman dasarnya.
Iya, dengan si terhukum tetap di dalam penjara.
Ditambah dengan kerja paksa dan atau kerja sosial plus rehabilitasi.
Revitalisasi ini penting.
Selain dari hak dari si terhukum ini.
Ini juga untuk persiapan dia ke masyarakat.
Karena ini kelainannya bukan hanya kelainan masalah seksual, maaf.
Kelainan adalah kelainan mental yang sangat berpengaruh.
Dan dipengaruhi oleh segala macam faktor yang sudah kami sering kemukakan.
Jadi tidak hanya masalah sebagai eksekutor.
Saat itu respon dari pemerintah yang hadir di DPR seperti apa, Pak, yang disampaikan kepada IDI?
Ketika Anda mengajukan alternatif alternatif ini.
Lah, kepada kami disampaikan, di-appreciate itu.
Oh iya, dengan segala macam.
Malah kami membentangkan cerita seperti tadi yang disebutkan oleh Mbak Saraswati itu. Selain
Itu kita juga tambahkan.
Efektivitasnya ini belum benar-benar bisa dipertanggungjawabkan. Oke.
Ini juga mesti berkali.
Kali. Siapa yang akan melakukan berkali-kali?
Harus berkali-kali ya?
Baik, Pak Nasar.
Baik, sambungannya terputus kembali.
Baik, saya ke Mbak Sarah.
Mbak Sarah, kembali ke pertanyaan saya sebelum break tadi.
Ini kan sebenarnya hanya soal dari yang dimaksud Gerindra ini hanya soal kebiri kimiawinya saja.
Atau sebenarnya bagaimana dengan soal semangat pemberatan hukuman kepada?

Penambahan hukuman itu memang sebenarnya dari saya awal maju menjadi caleg setuju.
Penambahan hukuman yang manusiawi.
Itu ya saya setuju sekali dengan yang tadi disampaikan.
Tapi sayangnya hanya beberapa yang dimasukkan oleh pemerintah, yaitu tentang penambahan sepertiga dan seterusnya.
Apalagi kalau itu adalah dari walinya atau aparat penegak hukum.
Apalagi yang melakukan kejahatan tersebut.
Setuju itu untuk penambahan.
Dan seumur hidup pun juga sebenarnya kami setuju.
Tetapi kebiri kimiawi itu masih banyak catatan dan tanda tanya.
Dan lebih dari itu juga ada chip elektronik.
Itu pun juga nggak jelas. Kalau
Apa yang Anda tolak terkait KTP elektronik ini?
Argumen paling dasarnya.
Penjelasannya tidak bisa diberikan kepada kami.
Kami kan sering kali nih, saya bicara kami itu adalah mewakili DPR.
DPR sering kali disalahkan kalau kami membuat kebijakan yang ompong.

Ini mencoba untuk memastikan kebijakan yang kami sahkan itu betul-betul yang sesuai dengan harapan.
Untuk chip elektronik saja, selain dari tadi semua yang sudah saya paparkan,
Untuk chip elektronik itu tidak jelas kalau misalkan oke ditaruh di bagian tubuh mana.
Bentuknya seperti apa, fungsinya untuk apa.
Itu belum ada, belum dijelaskan.
Tetapi sudah diputuskan.
tidak dijelaskan dalam undang undang
tetapi benar tidak dijelaskan
Jadi chip itu akan dipasang di bagian mana?
Kami hanya diberikan waktu 2 hari untuk melakukan pembahasan.
Selain dari apa, tapi balik lagi ke chip elektronik, ya itu semua tidak dijelaskan.
Dan kalau misalkan itu memang untuk GPS misalnya.
Garansinya apa sih untuk, apalagi kalau pelakunya tidak lagi ada di dalam lapas.
Garansinya apa mereka tidak akan mengeluarkan itu sendiri dari tubuh mereka?
Apakah itu akan waste of money?
Anggaran yang luar biasa bermiliaran untuk chip elektronik itu pasti tidak murah.
Selain dari itu semua, contoh saja tentang Kementerian Hukum dan HAM itu kan ada satu pasal.
Ini saya pindah sedikit.
Sebenarnya iya, kami setuju sekali dengan isi yang lainnya, kecuali ada satu hal yang perlu dijelaskan kepada kami.
Di dalamnya itu pasal di mana kalau misalkan korban terbukti mengalami kerusakan organ reproduksi.
Atau dapat HIV, penyakit seksual menular.
Itu kan baru bisa dibuktikan biasanya bertahun-tahun kemudian, terkadang.
Nah, kalau misalkan vonis sudah dijatuhkan.
Tapi karena tidak ada bukti itu, berarti tidak ada hukuman tambahan.
Apakah bisa setelah bertahun-tahun kemudian?
Oh, balik lagi mau ditambahin hukumannya.
Kami mau menanyakan itu ke Kementerian Hukum.
itu tidak ada penjelasannya
Tidak bisa karena mereka nggak hadir.
Jadi ini semua.
Dalam undang-undang itu kan ada penjelasan penjelasan pasal.
Itu baru dikeluarkan nanti peraturan perundang-undangannya, PP-nya.
Tapi kan itu bisa 2 tahun dari sekarang keluarnya.
Karena mereka harus bahas lagi teknisnya dan seterusnya.
Kenapa tidak pada saat itu diajukan sudah dipikirkan?
Menurut Anda apa? Kenapa saya harus terburu-buru? Menurut Anda apa?
Apa yang Anda menilai itu tidak?
Ntar saya salah ngomong nanti malah dijewer.
Saya saja yang tidak ikut rapat.
Melihat cerita dari Anda ini seperti ada kesan terburu-buru.
Karena memang mungkin alasan mereka adalah darurat kondisinya.
Ini jadi ya mereka pasti akan menggunakan alasan bahwa ini sudah darurat.
Kalau kita tidak sahkan secepatnya.
Bahkan kemarin KPAI, mitra kerja kami pun ada yang mengeluarkan pernyataan bahwa.
Oh, ada fraksi-fraksi yang menunda dan menahan proses untuk pelaku bisa diberikan hukuman yang setimpal dan seterusnya.
Kami ini menunda karena memang alasan yang tadi sudah dibeberkan itu.
Kalau terburu buru ya apakah itu, mohon maaf ini waktu itu keputusan di komisi itu sehari sebelum reshuffle.
Nah, itu jadi pertanyaan saya. Gitu.
Kita ulas lebih lanjut lagi nanti, tapi kita harus beralih dulu topiknya. Siap. Dengan penjelasan tadi tentang soal kebiri kimiawi bahwa sebenarnya tidak menjadi efektif, banyak hal yang juga ternyata nanti.
tapi kita harus beralih dulu topiknya
Jangan pakai dokter ini, dipakai dokter polisi misalnya kayak begitu. Bagaimana melihatnya?
Nah, itu yang menarik.
Karena pada saat kami rapat pun juga kami lontarkan pertanyaan itu.
Dan Deputi Menko PMK Pak Sujatmiko menjelaskan bahwa
Oh iya, betul, kami akan menggunakan, mungkin akan menyuruh dokter polisi atau dokter militer.
Lucunya kemarin itu saya pun juga mendapatkan informasi dari seorang dokter yang menyatakan loh.
Kalau yang namanya dokter.
Mau di mana pun lembaga.
Di mana pun lembaganya itu ada sumpah.
Nggak mungkin dia jadi dokter dan diberikan izin praktek kalau tidak mengambil sumpah itu dulu.
Itu Hippocrates kan namanya.
Dan itu sumpah yang sangat mulia.
Kalau dokter ya memang bayangkan teroris pun kalau ketangkep dia luka.
Itu pasti akan diberikan pengobatan dulu supaya dia bisa hadir di persidangan.
Itu sudah by law kita seperti itu.
Jadi apa, kalau misalkan sekarang dikatakan seperti ini ya saya tidak kaget.
Tapi balik lagi.
Solusinya bahwa kemarin itu kami PKS dan Gerindra melobi untuk kalau misalkan memang mayoritas akan setuju ya kami menghormati sistem demokrasi yang berjalan di DPR.
Tetapi mari kita revisi undang-undangnya supaya betul-betul bisa memberikan solusi.
Walaupun baru disahkan ini. Komprehensif.
Walaupun baru disahkan, tapi akan direvisi lagi ya. Itu pun juga menjadi pertanyaan bagi saya.
Ada pandangan begini, kita sebenarnya pernah juga mendiskusikan hari ini.
Bukan ketika sudah diputuskan saja, ketika masih digulirkan pun.
Ketika Perpu ini muncul sebenarnya.
Jadi ada pendapat yang mengatakan begini, bahwa yang setuju tentang Perpu ini.
Bahwa nggak usah terlalu khawatir.
Nggak mungkin setiap pelaku itu langsung dikebiri kimiawi.
oh tidak mungkin
tidak mungkin seperti itu
Jadi nggak usah terlalu khawatir berpikir anggarannya akan besar atau akan efektif atau tidak efektif.
Bagaimana Anda melihat pandangan yang seperti itu?
Saya mengerti pandangan tersebut karena memang kata yang digunakan itu dapat.
tetapi masalahnya kan hanya itu
Masalahnya kan hanya itu yang dicantumkan.
Dan itu sekali lagi berupa hukuman.
Kalau itu berupa hukuman, ID tentunya tidak bisa melaksanakan.
Jadi pertanyaan masih.
Dan sebenarnya kalau memang nanti tiba-tiba dari sekarang 15 tahun atau 20 tahun dari sekarang ada teknologi baru yang itu dalam bentuknya pil bukan suntikan.
Tapi balik lagi prinsipnya gitu loh.
Saya tidak yakin dengan sistem.
Pengadilan dan penegakan hukum yang ada sekarang.
Itu bisa adanya pengambilan keputusan yang memang betul-betul adil.
Padahal sekarang hanya 10 sampai 15 tahun.
Sisanya di bawah 10 tahun.
Kalau misalkan kita mau menambahkan.
Berarti kita juga harus memberikan pendidikan kepada hakim.
Penyuluhan bahwa hey, kita sekarang sudah ada nih hukuman yang lebih.
Dan jangan itu hanya berdasarkan pressure dan dorongan.
Dan mohon maaf, sudah terjadi beberapa kali di mana orang tidak bersalah itu diberikan hukuman.
Karena masyarakat, jadi bayangkan.
Peradilan yang belum sempurna maksudnya.
Pengadilannya belum sempurna.
Dan saya juga pernah mendengar dari seorang jaksa.
Di mana kalau misalkan pelaku itu bisa membayar ganti.

Korban ataupun keluarganya.
Itu diringankan hukumannya.
Itu sistem yang ada di Indonesia.
Pesan apa yang mau kita sampaikan ke negara-negara lain ataupun kepada anak-anak kita sendiri?
Apakah kalau misalkan punya duit artinya dia tidak harus menjalankan hukuman yang setimpal gitu?
Nah, ini masih banyak sekali celah-celahnya yang harus kita perbaiki.
Saya kembali ke Dr. Nazar, Kabir Hukum dari Ikatan Dokter Indonesia.
Dr. Nazar, kalau misalnya nanti.

Tapi kan ini tentu tidak akan menjadi sebuah pekerjaan yang akan terjadi dalam waktu dekat sebenarnya, Dr. Nazar ya.
Karena itu kan melalui proses persidangan ketika muncul kasus.
Dan itu pun belum tentu langsung jatuhi kebiri kimiawi kan.
Pasti akan sangat jarang lah gambaran saya begitu, saya sendiri melihat akan sangat jarang sekali, kecil sekali kemungkinan akan muncul lagi seperti ini.
Tapi ini kan menjadi undang-undang.
Nah, ketika suatu saat nanti datanglah waktunya seperti itu.
Lalu ada seorang dokter yang akhirnya mau melakukan eksekusi itu.
Apa reaksi IDI?
Kami menganggap secara normatif ya.
Tidak akan ada, tidak akan mungkin ada dokter yang melakukan itu.
Karena dia terikat dengan sumpahnya.
Sumpah dokter, sumpah dokter itu.
Kemudian yang kedua, dalam kode etik kedokteran yang berlaku universal.
Dan di Indonesia dikenal dengan Beki itu.
dan di indonesia dikenal dengan etik kedokteran
dan di indonesia dikenal dengan etik kedokteran
Dilarang melakukan tindakan-tindakan yang sifatnya menyakiti.
Itu makanya saya katakan secara sederhana.
Kami katakan bahwa kami adalah insan penyembuh.
Bukan ingin kami itu di eksklusifkan, enggak.
tidak mungkin sama sekali mereka akan berani mengatakan itu
Akan berani mengatakan itu. Seperti tadi dikatakan Mbak Saraswati. Bisa.
Pemerintah kan punya dokter dokter di kejaksaan, dokter militer, dokter polisi, dan sebagainya.
Bukankah dia juga dokter?
Yang seperti dikatakan tadi. Kenapa?
Sumpah dokter.
Dan harus mengikuti kode etik kedokteran Indonesia.
Yang di mana seluruh pengejawantahan profesinya tergantung kepada hal yang dua itu.
Karena dua hal itulah kami dipercaya oleh masyarakat. Itu.
Itu intinya seperti itu.
Artinya Anda masih yakin tidak akan ada dokter yang mau melakukan itu karena dia memegang kuat kode etik.
Karena ini sudah menjadi undang-undang.
Sepenggal terakhir dari ini, kami ingin menyampaikan dan sudah kami sampaikan juga ke berbagai pihak.
Ada solusi sementara ini menjelang.
Menjelang direvisi undang-undang itu.
Ada solusi yang kami berikan mengenai eksekutor.
Mari yang bertanggung jawab dalam hal ini adalah Departemen Kesehatan.
Itu membuat tenaga teknis untuk melaksanakan eksekusi.
Katakanlah sebagai eksekutor tanda kutip.
Walaupun bukan dokter.
Bukan tenaga medik.
Contohnya seperti ini.
Hukuman mati melalui suntikan di Amerika.
Itu bukan dokter yang mengerjakan.
Kenapa tidak dilatih saja untuk sementara ini?
Sementara ini dilatih tenaga, mungkin tenaga kesehatan yang lain yang tidak punya sumpah seperti kami.
Yang tidak punya kode etik seperti kami.
Tapi bisa melakukannya?
Maksudnya itu kan tidak mudah juga kan, Dr. Nazar.
Artinya teknisnya ini tetap terkait teknis kedokteran.
Kalau kita memang berniat menjalankan hukum itu, kita tidak bisa mengatakan menyediakan tenaga yang saya maksud itu dengan mengatakan tidak mudah.
Kami punya keyakinan.
Itu tanggung jawab Departemen Kesehatan sebagai apa namanya, sebagai eksekutif.
Mereka bertanggung jawab.
Melatih itu. Misalnya, sebagai contoh, misalnya saja ya.
Misalnya perawat misalnya.
Saya bukan menafikan kemampuan atau eksistensi perawat dalam tindak kesehatan.
Tetapi perawat bisa dilatih untuk itu.
Kemudian bisa diberikan kompetensi.
Kompetensi lah, kompetensi dalam tanda kutip.
Untuk melakukan.
Tindakan-tindakan eksekusi tadi.
Itu sementara jalan.
Tapi ini sudah disampaikan ke Kementerian Kesehatan tidak?
Karena kan seharusnya kan ikatan dokter dengan Kementerian Kesehatan ini kan sangat bisa berkomunikasi dengan baik.
Harusnya seperti itu, Dokter Nasar.
Pernah nggak ini disampaikan kepada Kementerian Kesehatan?
Saya atas nama ID dan beberapa teman-teman yang sudah mengadvokasikan ini jauh-jauh hari sebelumnya.
Tidak hanya kepada kawan-kawan di Komisi 9, di Komisi 8.
Kita sudah komitmen itu.
Ini salah satu.
Sedikit lagi, Mas, beri saya waktu satu menit saja.
Yaitu jauh hari sebelum keluar Perpu ini, IDI resmi, saya ulangi lagi, memberikan solusi bukan kebiri.
Tetapi hukuman tambahan itu dengan penambahan kurungan badan sebanyak sepertiga dari hukuman dasar.
Dengan tambahan kerja paksa atau kerja sosial, tambah rehabilitasi.
Legal identity ini penting.
Karena ini ini hanya kelainan seksual saja. Kalaupun tetap dipaksa kebiri,
Tetapi ini kelainan mental.
Dan membutuhkan sekali rehabilitasi.
Jadi hak dia sebagai terhukum bisa diberikan dengan cara rehabilitasi.
Dan ada bisa dikatakan aman apabila.
Orang yang terhukum ini kembali ke masyarakat.

Dr. Nazar, kita sudah tangkap poinnya.
Tapi kami ucapkan terima kasih sudah menyampaikan sikapnya di CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya. Terima kasih Dr. Nazar.
Sebagai penutup saya ingin tanya sikap dari Mbak Sarah dari fraksi Gerindra.
Tadi ada usul sedikit soal kemudian apa namanya tenaga teknis kalau.
Jadi intinya tetap dijalankan.
Menyelamatkan undang-undang yang sudah disahkan ini.
Kemudian ya kalaupun masih tetap dipaksakan seperti itu.
Jangan dokter juga, tetapi tenaga teknis. Bagaimana kalau Gerindra melihat ini?
Itu kenapa kami tidak pernah melihat tentang apa eksekutornya.
Karena balik lagi bisa saja ntar pil bukan suntikan kan.
Tapi sebenarnya isunya jauh lebih besar daripada itu.
Isunya adalah apakah ini betul-betul solusi yang tepat.
Sedangkan masih banyak permasalahan yang menyeliputi.
Permasalahan perlindungan anak.
Korban sering kali distigma.
Kalau misalkan ada perkosaan, korbannya yang malah disuruh keluar dari kampung.
Karena dinyatakan aib.
Lalu kalau misalnya kita lihat pada saat mereka melakukan pelaporan.
Seringkali polisi mintanya mediasi, udah rujuk.
Apalagi diminta untuk daripada susah-susah.
Terus apa lebih dari itu disuruh menikah lagi sama pelakunya.
Ini terjadi di dapil saya.
Malah bukan jawaban.
Ini masih banyak.
Jadi permasalahannya yaitu kita perlu melihat.
Jangan sampai sekali lagi undang-undang ini hanya menjadi undang-undang pencitraan.
Anda melihatnya seperti itu ya?
Karena saat ini kami tidak diberikan penjelasan.
Di mana ini bisa diimplementasikan dengan baik.
Dasarnya bagaimana?
Besarnya bagaimana dan seterusnya.
Datanya berdasarkan apa juga?
Karena Perpu membutuhkan dua hal.
Ada dua syarat.
Hukumnya kan udah ada.
Lalu yang kedua.
Kalau urgensi berdasarkan data yang mana?
Ke Polri data sendiri ada.
Ke Kemensos ada.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan Perlindungan Anak ada.
Ke lembaga-lembaga yang lain punya datanya masing-masing.
Darurat yang darurat bagaimana?
Dan kapan akan selesai daruratnya?
Misalkan berdasarkan pelaporan yang naik.
Itu adalah hal yang positif.
Karena artinya masyarakat merasa.
Saya bisa melaporkan karena akan dilindungi.
Dan balik lagi itu, harus itu hukum acara dan seterusnya.
Jaksa dan hakim.
semua itu harus kita lihat
Itu kita nantikan nanti seperti apa fraksi Gerindra dan fraksi PKS yang menolak.
Dan sebenarnya ada RUU penghapusan kekerasan seksual yang sudah diajukan.
Dan itu full betul-betul melihat hak-hak korban.
Oh, jadi sudah ada juga yang lain sebenarnya?
Jadi sebenarnya tidak perlu ada ini.
Oke baik, nanti kita akan lanjutkan di episode selanjutnya.
Terima kasih Sarah telah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.